Tahu dari mana? Tadinya Haris yang bilang kalau kemungkinan Kamila itu ada di Bandung. Karena Kamila kan menghabiskan masa kecilnya di Bandung bersama mamanya. Eh, ternyata benar. Waktu Eyang sama Laras ke Bandung untuk mencari jejak Kamila, Eyang dan Laras melihat Kamila naik angkot. Kava sayang, maafin Mama ya, Nak. Gara-gara Mama membawa Kava pergi begitu jauh. Sekarang Kava jadi
Sakit. Dan karena Mama begitu memikirkan pekerjaan Mama, akhirnya Mama menelantarkan Kava. Sebenarnya Mama nggak ada maksud seperti itu, sayang. Jadi Mama minta maaf ya sama Kava. Kamu maafin Mama ya. Kamu maafin Mama ya. Jadi Ibu dan Laras melihat Kamila di angkot. Dan kalian nggak berhasil mengejar angkot itu. Jadi kalian nggak sempat
Bicara. Ya Allah. Ini semua terjadi gara-gara aku, Riz. Karena tiba-tiba perutku terasa mules sekali. Ya mau nggak mau akhirnya kita membelokkan mobil ke rumah sakit. Apa yang sudah dilakukan ibu itu tepat, Ras. Aku juga akan marah.
Ibu sangat tidak peduli sama kamu yang lagi sakit. Tapi yang penting kan sekarang sudah jelas kalau Kamila itu ada di Bandung. Karena
sampai jumpa di video selanjutnya
Ini kan bukan mutlak kesalahan Fadil, Bu.
Bukan mutlak, tapi dia sudah ikut-ikutan.
Dia ikut mendukung, termasuk kamu, ayah kandungnya sendiri.
Heran nih, Bu, hal jelek kok didukung rame-rame sih?
Bu, sudahlah, Bu.
Sekarang jangan menengok ke belakang.
Jangan saling menyalahkan, Bu.
Sekarang yang penting kita fokus mencari Kamila.
Karena dalam hal ini, Fadil yang sangat kehilangan, Bu.
Karena Kamila pergi itu membawa Kava.
Apalagi Kamila itu habis keguguran.
Pasti kondisinya sangat lemah, Bu.
Tapi kalau Fadil tahu, otomatis Taufan juga akan tahu.
Dan itu yang ibu paling nggak mau.
Kamu lupa siapa yang ada di balik semua itu?
Nah, kalau dia tahu Kamila ada di Bandung,
Ibu yakin dia pasti punya rencana buruk lagi buat Kamila.
Taufan tidak sejahat itu, Bu.
Laras, apa yang sudah dia lakukan terhadap rumah tangga Kamila dan Fadil?
Gara-gara dia, rumah tangga Kamila dan Fadil hancur.
Dan dia juga yang menyebabkan Kamila keguguran.
Dan itu yang kamu bilang gak jahat.
Pokoknya Ibu nggak setuju kalau kalian kasih tahu Fadil dan keluarganya.
Mereka nggak boleh tahu.
Karena ibu sudah nggak percaya lagi sama si Taufan itu.
Lagi pula, kalau Fadil itu benar-benar peduli sama Kamila.
Feeling dia pasti akan tahu kalau Kamila ada di Bandung.
Sama seperti kamu, Haris.
Besok ibu mau ke Bandung lagi.
Ke Bandung lagi, Bu.
Ibu besok mau pergi ke Bandung?
Tapi Laras kan masih begini, Bu, masih sakit.
Ibu pergi sendirian aja.
Ibu bisa kok.
Nanti biar Bejo yang temenin ibu.
Ibu akan berusaha terus sampai ketemu sama kamu.
Bu, tunggulah sampai akhir pekan, Bu.
Haris akan ambil cuti.
Enggak, kelamaan, Riz.
Ibu maunya besok.
Enggak, Bu. Enggak.
Haris nggak bisa izinin ibu pergi.
Kan ibu sama supir, Riz.
Ibu nggak sendirian ke sana?
Pokoknya Haris nggak izinin ibu pergi.
Ibu lihat aja Lara sampai begini.

Takut, Bu, ibu kenapa-napa di jalan.
Ibu jangan menambah masalah lagi ya, Bu.
Ah, kamu tuh selalu mengatur-ngatur ibu.
Kamu yang sabar ya.
Wiwi tunggu di sini dulu ya.
Kamila, kamu tahu ini jam berapa?
Kenapa kamu baru datang sekarang?
Saya benar-benar minta maaf.
Tapi tadi ternyata anak saya harus dirawat di puskesmas sebentar.
Makanya saya kembali agak lama.
Bagaimana keadaan anak kamu sekarang?
Apa masih sakit?
Anak saya ternyata hanya diare dan.
Sekarang tinggal masa penyembuhan.
Ya sudah kalau begitu.
Dan kamu boleh pulang.
Iya, saya persilakan kamu pulang.
Dan saya juga persilakan kamu untuk tidak datang kembali kemari.
Mulai hari ini, kamu saya pecat.
Kok tante saya dipecat?
Pak, tante saya kan baru pertama kali kerja.
Emangnya tante saya salah apa, Pak?
Wi, udah, Wi.
Tapi setelah Anda diterima di sini,
Anda sudah berjanji tidak akan ada masalah dengan anak ibu.
Baru hari pertama kerja, sudah terjadi masalah.
Iya Pak, saya tahu itu.
Dan tentang masalah ini saya benar-benar mohon maaf sama Bapak.
Saya minta maaf sekali, Pak.
Tapi seharusnya Bapak tidak perlu memecat saya.
Karena sebenarnya tujuan saya datang ke sini karena saya ingin mengundurkan diri, Pak.
Saya sadar, Pak.
Sebagai seorang ibu, seharusnya saya lebih mengutamakan anak saya.
Jadi saya minta maaf sama Bapak.
Dan saya juga berterima kasih karena Bapak sudah memberikan saya kesempatan untuk bekerja di sini.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Dan soal upah itu.
Lebih baik upah itu Bapak saja yang menyimpannya.
Karena saya tidak layak untuk mendapatkannya, Pak.
Tidak mau gagal lagi menjadi ibu untuk anakku, Kafa. Ya Allah, tolong bimbing.
Semoga ini menjadi keputusan.
Tunjukkan jalan. Nah, pisang gorengnya udah datang.
Tante. Ya iya dong, Wi. Boleh Wi.
Karena Wiwi, Dede Kava sakit. Karena Wiwi juga.
Tante Kamila jadi dipecat.
Sama pekerjaan Tante.
Wiwi emang gak ada gunanya sebagai kakak.
Ini bukan salahnya Wiwi kok.
Wiwi itu sudah menjadi kakak yang baik sekali untuk Kava.
Nah, udah mendingan sekarang Wiwi makan pisangnya.
Jangan mikirin apa-apa.
Jangan berpikiran macam-macam.
Seharian. Tapi Tante, Apa?
Lagi, sayang. Apakah besok

Jagain Kava dulu.
Sampai benar-benar Kava sembuh.
Pisang goreng buatan tante enak loh.
Papanya Dede Kak Fa.
Iya kan, Tante?
Satu lagi, ya.
Kak Fadil, Kak Fadil kan udah makan tiga potong, Kak.
Ya nggak apa-apa lah satu lagi nih.
Kak Fadil, nanti Kak Fadil gemuk loh.
Emangnya Kak Fadil mau jadi gendut?
Karena aku udah punya istri yang menerima aku apa adanya.
Ya Allah, hilangkanlah rasa sakit yang ada di dalam hati hamba.
Saat hamba mengingat semua ini, ya Allah, hamba mohon.
Dewi punya ide, Tante.
Berhubung pisang goreng tante itu enak banget.
Gimana kalau Tante Kamila jualan pisang goreng aja?
Iya, Tante. Tante yang masak, Wiwi yang jualin.
Dan Wiwi yakin pasti pisang goreng tante itu laku.
Habisan enak sih. Gimana, Tante?
Iya ya, Wi. Kamu benar juga.
Kalau jualan pisang goreng kan berarti tante masih punya waktu banyak untuk menjaga Kava.
Nggak perlu kerja di luaran.
Iya, Tante. Gimana? Tante mau kan?
Tapi benar ya, Wiwi mau bantuin Tante buat jualan.
Iya, Tante. Tenang aja.
Besok? Enggak ada, emangnya ada apa ya? Gini.
Edo, besok Eyang mau ke Bandung. Ke Bandung? Mau ngapain? Karena
Kamila itu ternyata pergi.
Ke Bandung, Do. Kamila.
Eyang tahu dari mana?
Tadinya Haris yang bilang.
Kamila itu ada di Bandung.
Karena Kamila kan menghabiskan masa kecilnya.
Di Bandung bersama mamanya.
Eh, ternyata benar.
Waktu Eyang sama Laras ke Bandung.
Untuk mencari jejak Kamila.
Eyang dan Laras.
Jadi Kamila ada di Bandung ya?
Yakin banget, Dok.
Tapi Eyang nggak jadi ketemu Kamila.
Karena tiba-tiba Laras perutnya sakit.
Temenin Eyang ke Bandung ya.
Apa kamu nggak sadar?
Kecemasan kamu yang sampai kayak gini sama Kamila.
Itu menjelaskan kalau kamu itu ternyata masih peduli sama Kamila.
Kamu masih cinta sama Kamila.
Dan jangan bilang sama aku ya.
Jangan bilang kalau kamu itu ternyata cuma peduli sama aku.
Sama pernikahan kita dan cantik.
Karena aku tahu.
Itu semua bohong.
Kamu tuh munafik, tau gak?
Soalnya Haris nggak bisa temenin Eyang.
Dia harus kerja.
Dia kan lagi hamil muda.
Dia nggak boleh terlalu banyak kena guncangan di dalam mobil.
Apalagi untuk perjalanan keluar kota.
Eyang mau jalan sendiri.
Eh, dilarang sama Haris.
Karena Haris takut.
Eyang kenapa-napa kalau Eyang pergi sendiri.
Eyang minta diantar kamu untuk pergi besok.
serius belum balik kau